Hidup dan mati seseorang.
Di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan di tangan. Diam! Untuk apa kau membaca ayat itu di depanku? Hidup dan matimu sekarang ada di tanganku. Hidup dan matiku.
Di tangan Allah Subhanahu wa taala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi.
Biar aku membuktikan.
Aku sekarang bisa mencabut nyawamu.
Inikah kamu, Ratu Junti?
Kamu pasti akan datang.
Mencariku, Ratu Junti.
Cepat atau lambat.
Kamu pasti akan.
Kenapa kamu diam saja?
Bicaralah kepadaku.
Dasar kau tidak punya sopan santun.
Paman, apakah benar tadi Ratu Junti berada di sini?
Tadi ada Ratu Junti di sini.
Dan dia sekarang sudah pergi ke sana bersama Ambedkasi.
Syekh Guru berkata kepadaku.
Ratu Junti pernah menyusup ke dalam istana.
Jangan-jangan dia ingin menyusup kembali ke istana Pajajaran.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Jangan-jangan Nimas Rara Santang mau menangkap Ratu Junti.
Tidak, tidak, tidak.
Ilmu apa yang
Hidup dan mati seseorang.
Di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan di tangan.
Mungkin kau sekarang punya itu.
Aku bisa mencabut nyawamu.
Bawa dia ke dalam.
Rara Santang pasti curiga padaku.
Dia pasti mengejarku.
Aku harus mencari orang.
Agar bisa meyakinkannya akan diriku.
Aku bisa jelaskan semua ini.
Semua sudah jelas.
Dia mencelakai ibunda.
Aku.
Aku akan membalaskan semua dendam.
Karena kamu sudah mencelakai ibundaku.
Apa yang harus aku lakukan?
Apa harus aku
Melawan serangan dari putriku sendiri.
Apakah hari ini
Aku akan mati di tangan putriku sendiri.
Jika memang aku harus mati di tangan putriku, aku rela.
Bawa mereka ke sini.
Kau lihat batu itu, Kian Santang.
Batu itu tenggelam ke dalam danau ini.
Yang dalamnya lebih dari 50 tombak.
Masih kasih kesempatan kepadamu, Kian Santang.
Dan kau harus menganggapku.
Aku adalah sebagai Tuhan.
Dan kamu akan aku lepaskan.
Kita semua.
Adalah manusia biasa.
Kau pun juga manusia biasa.
Semuanya hanyalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala.
Apa kau tidak takut tenggelam di dalam danau ini?
Dalam keadaan tertutup.
Aku lebih takut terhadap siksa api neraka.
terhadap siksa api neraka
Aku
Karena telah menyekutukan.
Bang.